Mereka pasti punya niat jahat sama Alina.
Saya harus menolongnya.
Jangan kalian sentuh Alina.
Kamu bisa sempurnakan ilmu harimaumu.
Kalau kamu bertapa di puncak Gunung Ijen.
Lagian Sakti belum punya cukup nyali.
Ilmu bela diri Sakti kan masih biasa-biasa aja, Pa.
Ntar kalau Sakti kenapa-napa gimana?
Papa sudah persiapkan semuanya.
Terserah Papa deh.
Emang Sakti kapan ke sana ya, Pa?
Lebih cepat lebih baik.
Hah? Besok, Pak?
Apa nggak kecepetan?
Lebih cepat lebih baik, Sakti.
Kamu harus bisa menjadi manusia harimau yang sempurna.
Guna.
Sakti maunya apa sih?
Nyebelin banget sok-sok bikin gue cemburu gitu.

Lagi di jalan deket kos-kosan mau ke kampus. Kenapa?
Tumben kau udah dijemput Sakti.
Aku jemput ya.
Gak usah, gak usah. Ngapain lo jemput gue, gak guna tau gak?
Baguslah kalau Alina itu musuhan sama Sakti.
Lebih baik aku temani Alina saja.

Iyo, Dio ada di mana?
Baru aja berangkat kuliah. Belum jauh kok.
Yaudah aku masuk dulu ya.
Ah, itu dia.
Tapi sepertinya dia masih marah sama saya.
Kalau Dio nggak marah.
Dio pasti nunggu saya di siko.
Ada yang tidak beres dengan gerak gerik mobil itu.
bawa pokok kalian

itu siapa sih
Lepasin! Eh, ngapain lo semua nyulik gue?

Alina, lari!
Tangkap perempuan itu!
Siapa yang sebenarnya mau
Please, please, please jangan gigit gue. Gue gak

Kenapa, Lin?
aku mau menyelamatkan harimau itu
Ya?
gak usah ngebahayain diri lo kayak gitu
Kan?
Kamu mau ke mana?
Ngebahayain diri lo kayak gitu. Kenapa ya, Put? Kok perasaan gue gak enak?
Ini. Apa yang terjadi sama aku ya?
Kenapa aku bisa ngelakuin itu?
selama ini aku punya kekuatan tersembunyi
Selama ini aku punya kekuatan tersembunyi.
Tapi.
tapi kekuatan apa ya
tapi kekuatan apa ya
Aku.
aku buktiin deh
aku buktiin deh
kok gak mau ya
kok gak mau ya
Gak mau ya?
Apa yang dilakukannya?
Bergerak.